Pemirsa, berbagai persiapan biasa dilakukan menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Nah, sebuah lembaga amal di Malang, Jawa Timur.
Mewujudkan niat warga yang ingin berhijrah menjelang Ramadan.
Lewat layanan menghapus tato secara gratis.
Layanan hapus tato digelar oleh salah satu lembaga amal di Kota Malang, Jawa Timur.
Selama 2 hari, ada sekitar 200 peserta yang mendaftar.
Para peserta ini kemudian menjalani tes kesehatan sebelum menghapus tatonya.
Dari 200 peserta, hanya sekitar 120 peserta yang lolos tes kesehatan.
Sisanya, peserta tak bisa mengikuti layanan ini.
Lantaran alasan kesehatan seperti alergi.
Para peserta mengaku mengikuti layanan ini karena ingin bertobat.
Selain itu, keluarga juga menjadi alasan untuk menghapus tato mereka.
Karena malu sama anak tambah lama tambah besar. Jadi anak tanya terus, ngomong belum besar masih.
Panitia sengaja membatasi jumlah peserta lantaran biaya untuk menghapus tato cukup mahal.
Untuk menghapus tato dengan ukuran 50 cm saja,
dibutuhkan biaya sekitar rp dua lima ratus
Rp2.500.000. Layanan hapus tato gratis ini bertujuan untuk memfasilitasi
Saudara-saudara kita, teman-teman kita ingin hijrah.
Layanan hapus tato ini juga akan digelar di Surabaya.
Sebelum memasuki bulan Ramadan.
Abdul Malik, Malang.